Aku nggak mau disunat. Jangan takut, disunat tuh enak deh, sakit juga. Bapak-bapak semuanya, sekali lagi saya mohon.
Hai duren, bersabar ya, yang ikhlas kalau mau dimakan sama kita kita.
Ingat Pade, bagi-bagi, jangan makan dirian. Iya, kalau Pade nggak bagi-bagi, Pade makan.
Sendirian, Siti doain. Ntar pada kelolodan biji duren. Tenang aja Positi, pokoknya kebagian.
Lagi juga ini keras banget lagi nih.
Pade, ngeliat apa ada saya?
Gara-gara kamu kan Ayu jadi patah nih kursinya. Afwan, kok jadi Ayu? Kan gara-gara.
Lilis yang ambil. Ayu kan juga ngambil. Bukan Ayu, Lilis yang.
Tujuannya kita itu di sini itu mau berantem.
Ceramah aja. Afwan, Butet ceramahnya tahun depan.
Jadi kawan-kawan, kalian itu tak boleh takut disunat.
Sunat itu adalah kewajiban bagi anak laki-laki yang sudah akil balig.
Apa yang disebut dengan akil balig?
Di antaranya adalah anak laki-laki yang sudah bermimpi basah itu wajib disunat.
Jangan kayak anak santri di sini tuh.
Mereka itu pada saat ada sunatan massal, mereka itu takut.
Abis itu mereka kabur deh.
Demikianlah ceramah dari Butet.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ustazah cariin, ternyata kamu latihan ceramah di sini.
Biar kami tak diganggu.
Dan kami juga tak main ganggu.
Isi ceramah kamu tuh tadi bersemangat banget.
Gak kayak kemarin.
Yang panjang banget materinya.
Nih, lihat nih Ustazah ya.
Butet bisa nih Ustazah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ustazah cuma mau duduk.
Kursinya itu.
Terus kalian makannya.
Megangin kursinya buat nolongin ustazah.
Ya Allah, makasih ya.
Kalian ini bener-bener tiga anak soleha udah nolongin ustazah.
Kalau kursinya rusak, kalian tuh tulisin di sini nih.
Dilarang duduk atau kursinya rusak.
Udah Ustazah bawa ke Pakde ya.
Pak De, ini kenapa berantakan?
Ini nih Pak De nih.
Jadi begini Ustazah.
Itu ngapain duduk di situ, kursinya patah.
Telat ngasih taunya.
Dari tadi mestinya.
Maaf, Pak Security.
Aduh, justru malah saya ke sini.
Karena mau minta tolong Pak D benerin kursinya, Pak D.
Ngomongin dari tadi dong, Ustazah Nuyuy.
Jadi saya nggak sampai jatuh begitu.
Ya mendingan saya balik lagi ke gerbang.
kalo negeri bang gak ada yang nemenin tamu tadi ngambil
Gak jadi durian.
Dika, tunggu Dika.
Allah.
Nah, mau ke mana?
Tapi aku nggak selinta dia.
Dia lincah banget.
Kalau aku kan seringnya ngumpet-ngumpet.
Tapi kan agak mirip kal. Iya sih.
terus kak ini
Kenapa nggak ditangkap?
Si Asun.
Tangkap, tangkap, tangkap, tangkap. Bapak, bapak nggak apa-apa. Aku nggak mau.
Jangan takut disunat.
Tuh enak deh, sakit juga.
Bapak-bapak.
Pak. Mohon maaf banget.
Sunat itu sakit, tapi cuma sedikit doang.
Abis itu kamu bisa senang, kamu bisa punya sarung baru.
Terus banyak orang yang ngasih uang ke kamu.
Iya bener, uang itu kamu bisa beliin apa aja.
Kalau bisa menabung karena itu penting bagi kamu.
Oh juga mau.
Soalnya ntar dapat duit amplop dari tetangga luar.
Udah deh, aku mau disunat.
Nah, Andika, perlu diingat juga ya.
Di dalam Islam itu hukum sunat itu wajib.
Para medis pun sudah membuktikan.
Manfaat dari sunat ini selain menguntungkan.
Juga menyehatkan karena disunat itu artinya membuang kotoran.
Ya, udah, yuk sekarang kita semua pulang ke rumahnya Andika.
Jangan kabur lagi ya Dika ya.
Ini tasnya dipakai.
Ada.
Itu namanya sungguh lama.
Pasur Kiti, bukain dong gerbangnya.
Pak Srikiti, buka pintunya dong.
Saya lagi bantuin Pak Ade mempositai di dapur.
Lama banget tahu.
2 jam tunggu.
Aduh. Aduh.
Aduh.
aduh aduh aduh aduh
aduh aduh aduh aduh
aduh aduh aduh aduh
Itu ngapa jadi pada ngejengkang di situ?
Pasrikiti ngapain buka gerbang, sakit tahu.
Nggak tahu saya.
Yaudah dah, yaudah dah kalau begitu.
Udah pada masuk aja semuanya.
Aduh, aduh.
Sakit banget nih pala Lukman.
Kelar dah.
Pakde, itu kayaknya lemnya masih kurang deh.
Udah cukup, Ustazah.
Ini mau aduh banyak banget ini saya kasih.
Yang namanya lem power.
Yang sangat kuat, melekat, langsung nempel.
Bisa ya, Pak De?
Ini, oh, bangkunya merah.
Udah beres nih.
Udah bener Pak de bangkunya?
Nggak percaya, buktiin.
Yuk boleh, tiba nyobain bangku rusak aja juga.